Salah satu kejanggalan yang diperoleh KNKT setelah membaca black box FDR Lion Air JT610 adalah kondisi airspeed indicator.
Nah, berdasarkan hasil pembacaan sementara black box, KNKT menemukan kerusakan pada airspeed indicator.
Lalu pertanyaannya pasti Anda pengen tahu, apa sih sebenarnya airspeed indicator ini?
Nah, untuk pengertian atau definisi dari airspeed indicator ini adalah alat untuk mengukur kecepatan pesawat.
Cara kerjanya seperti apa sih? Nah, cara kerjanya adalah membandingkan tekanan pitot dengan tekanan statistik pesawat.
Nah, yang dimaksud dengan tekanan pitot adalah tekanan udara pada suatu bidang ketika bidang itu bergerak ke udara.
Kemudian kita lihat ini data yang kami peroleh dari detik.com, bagaimana aturan terkait dengan keselamatan penerbangan atau aturan kecepatan pesawat.
Ini berdasarkan aturan keselamatan penerbangan.
Sipil di bagian 91 atau Part 91 atau Civil Aviation Safety Regulation atau CASR.
Kecepatan pesawat saat ketinggiannya di bawah 10.000 kaki atau di bawah 3.048 meter.
Ini tidak boleh melebihi dari 250 knot atau 287 sampai dengan 288 mph atau mil per jam.
Nah, jika pilot ingin melampaui kecepatan ini, maka harus dengan seizin pemandu lalu lintas udara atau ATC di bandara.
Jadi harus dengan persetujuan atau atas seizin dari pihak ATC, Air Traffic Control.
Kemudian berikutnya, kecepatan Lion Air JT610 versi FlightAware.
Ini sebelum jatuh kecepatan Lion Air PK-LQP dengan nomor penerbangan JT610 sempat tercatat di FlightAware, di situs FlightAware.
Nah, ini adalah situs pelacak data penerbangan terbesar dengan menampilkan data dari sedikitnya 55 air traffic control yang ada di seluruh dunia.
Menurut situs kecepatan ini, menurut FlightAware, kecepatan Lion Air JT610 berada di atas 288 mil per jam.
Sementara itu ketinggiannya belum mencapai 10.000 kaki.
Lalu kita lihat berikutnya seperti apa temuan.
Berdasarkan black box. Berdasarkan hasil pembacaan masih sementara ya.
Hasil pembacaan sementara dari black box KNKT menemukan adanya indikasi.
Jadi ada indikator kerusakan di airspeed indicator dalam 4 penerbangan terakhir, 4 penerbangan Lion Air terakhir.
Hal ini sudah disampaikan melalui statement dari Ketua KNKT sebelumnya, yaitu Bapak Suryanto Cahyono melalui konferensi pers kemarin pada hari Senin.
Namun memang belum dipastikan apakah kerusakan ini.
Kemudian menjadi penyebab kecelakaan pesawat.
Itu tadi terkait dengan airspeed indicator dari Lion Air JT610.
Kita masih akan kembali usai jeda berikut dengan informasi.